Sementara saudara, kawasan Times Square di New York kembali jadi lokasi sholat tarawih perdana umat Islam di kota New York.
Dan sholat kali ini di tengah musim dingin, namun tidak menyurutkan antusiasme sejumlah warga Indonesia yang turut sholat di sana.
Selengkapnya dilaporkan jurnalis VOA Randy Wicaksana dari lokasi.
Gema azan berkumandang di Times Square, New York, kawasan yang selalu padat dengan turis untuk kembali menyelenggarakan salat tarawih perdana menyambut Ramadan.
Sejak pukul 6 sore, lokasi pusat Times Square didatangi ratusan umat Islam yang beribadah sholat maghrib hingga sholat tarawih 11 rakaat.
Di antaranya termasuk warga Indonesia.
Yang untuk pertama kalinya merasakan sholat di lokasi ikonik ini.
Kayaknya tadi pas dengar suara azan itu rasanya kayak antara percaya nggak percaya ya.
Maksudnya kok ada bisa azan di tengah-tengah kota New York gitu ya.
Maksudnya hiruk pikuk dengan hiruk pikuknya turis gitu.
Dari medsos. Dari medsos aja. Ya, Ya, kita bisa sholat di buminya Allah yang lain.
Ini adalah ketiga kalinya penyelenggaraan sholat tarawih di Times Square dilakukan.
Namun ini bisa saya katakan adalah penyelenggaraan yang terdingin.
Di aplikasi saya menunjukkan suhu 4 derajat Celcius.
Tapi karena angin yang berembus sangat kencang, sensasinya setara dengan cuaca 1 derajat Celcius.
Di belakang saya ini adalah saf untuk perempuan.
Di sebelah sana adalah saf untuk laki-laki.
Sementara ada juga booth-booth yang menyediakan Al-Quran yang dibagikan secara gratis.
Tujuannya satu, untuk menaikkan awareness mengenai Islam di Amerika Serikat.
Bagi penyelenggara, ibadah di ruang terbuka ini diharapkan bisa menunjukkan wajah Islam yang damai dan terbuka.
Dan melawan narasi Islamofobia yang sempat memuncak pasca serangan 11 September.
I came to New York on September 10th, 2001, hours before 9/11. My
Nickname in school was terrorist.

And in the heart of New York City, the heart of the world.

So to see this happening here in Times Square and people watching it kind of is, it's inviting the world to see just how beautiful this religion is.
Penyelenggaraan tarawih kali ini sekaligus membawa pesan terkait Gaza untuk para jemaah dan pengunjung.

And this night will be concluded with a beautiful dua for our brothers and sisters of Palestine as well too, inshallah.
Ramadan di Amerika Serikat dimulai Senin 11 Maret 2022.
Di New York, puasa dimulai pukul 6 pagi hingga 7 malam.
Dari New York, Randy Wicaksana, VOA.